Polres Rembang mengerahkan anjing pelacak ke lokasi kejadian pembunuhan satu keluarga di Rembang, Jawa Tengah, Jumat pagi.
Polisi mencari bukti-bukti lain, termasuk menelusuri kemungkinan adanya jejak para pelaku yang diperkirakan lebih dari satu orang.
Polisi juga mendalami dugaan motif dendam pribadi di balik pembunuhan ini.
Yang kita duga sementara itu dendam, karena kenapa kami menyimpulkan dendam?
Karena yang menjadi korban yaitu satu keluarga, namun tidak ada barang-barang yang berhasil atau barang-barang yang diambil oleh pelaku.
Sementara itu Sugiono yang sudah 20 tahun ikut membantu korban Anom Subekti dalam bisnis gamelan.
Mengaku sempat melihat sepeda motor terparkir di depan rumah korban pada Rabu malam sekitar pukul 11.
Sugiono mengira motor tersebut milik tukang pijat.
Saya nggak berani ke situ lah.
Biasa kan kiyambake pijet.
Dengan kira itu pijet ya?
Nah, saya tanya tukang pijet, mau.
Aku gak bengi gak kok.
Anom Subekti dan istrinya Tri Purwati ditemukan tewas bersama anak dan cucu mereka di rumah mereka di Desa Turus Gede, Rembang, Kamis pagi.
Ano merupakan seniman asal Rembang.
semasa hidupnya anom subetti dikenal sebagai seorang perempuan yang berpengaruh dengan kemampuan

Dahya Akbar, Rembang, Jawa Tengah.